Hai Epic People, berjumpa lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Bogor adalah salah satu wilayah penyangga ibu kota Jakarta yang kian pesat pembangunannya.
Beberapa daerah di kawasan Bogor berpotensi menjelma menjadi daerah mandiri.
Yang tidak terlalu bergantung pada ibu kota sebagai penopang ekonominya.
Cilebut adalah salah satunya.
Dengan kemudahan akses dari ibu kota,
Menjadikan Cilebut sebagai incaran hunian bagi para komuter.
Dan juga mereka yang aktif beraktivitas di ibu kota.
Pada episode kali ini, kami akan membahas bagaimana bermukim di Bogor tetapi berpenghasilan di Jakarta.
Bersama dengan founder Epic selaku project consultant dari Emerald Cilebut, Mas Daniel Pramono.
Epic People, saat ini saya sudah bersama Mas Daniel Pramono.
Dan kami akan membahas mengenai bagaimana bermukim di Bogor, berpenghasilan Jakarta.
Dan sebelum kami berbincang, kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas
Sudah menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Baik. Bu Cynthia gimana?
Baik juga.
Mas Daniel, kan banyak yang belum mengetahui tentang Cilebut ya.
Boleh dijelaskan sedikit tentang Cilebut yang sepertinya kayaknya ini merupakan hidden gem bagi para pencari properti.
Baik, betul.
Jadi kalau kita ngomong hidden gem kan sebetulnya gem yang belum ketahuan banyak orang ya.
Ini sama aja seperti kalau di properti ya.
Kayak Kelapa Gading lagi awal, kayak Tangerang lagi awal.
Even kayak Bekasi lagi awal-awal orang masih ya sebelah mata, jauh.
Kayaknya tempat itu nggak ada apa-apanya gitu. Tapi
Di saat itulah harusnya kita masuk karena kita tahu sekarang.
Tangerang bagaimana besarnya, Kelapa Gading bagaimana sekarang sudah dewasa dan fasilitasnya penuh sekali gitu ya.
Jadi Cilebut nih di fase-fase awal Hidden Gem ini.
Begitu menurut saya.
Kemudian komuter kayaknya dimanjakan ketika dia bermukim di Cilebut ini.
Benar demikian, Mas Daniel?
Nah ya, setuju banget ya.
Soalnya waktu dulu saya kecil, saya tinggal di Bekasi.
Orang tua saya satu bekerja di Jakarta, satu bekerja di Cikampek.
Nah, itu waktu mereka pulang sudah malam.
Oh, biaya mereka juga tinggi.
Waktu bersama keluarga sangat sangat sangat minim lah waktu saya kecil ya.
Nah, dengan adanya komuter ini sebetulnya keluarga-keluarga muda itu sangat dibantu.
Karena mereka bisa dengan murah, dengan 5.000 saja orang dari Cilebut bisa bekerja di Jakarta dalam waktu 1 jam saja.
Nah, di situ waktu mereka balik juga mereka punya energi, masih ada energi, masih ada semangat untuk menghabiskan hari itu.
Jadi bukan hanya dari segi ekonomis, tapi waktu bersama keluarga bisa menjadi lebih kualitas.
Jadi kalau kita berbicara soal Emerald Cilebut itu, salah satu keunggulannya adalah akses ya Mas Dani.
Kemudian apalagi nih Mas yang dimiliki oleh Emerald Cilebut nih keunggulannya?
Nah, jadi kalau ngomong-ngomong tentang Emerald Cilebut itu sangat baik untuk keluarga-keluarga muda tentunya.
Karena mereka banyak sekali fasilitas-fasilitas yang membantu keluarga bisa beraktivitas bersama-sama.
Contohnya seperti kolam renang ya.
Kolam renang dan juga ada jogging track, ada children playground, ada juga tempat main basket dan futsal.
Dan juga ada beberapa fasilitas lainnya yang membantu keluarga-keluarga, misalnya seperti clubhouse juga bisa dipesan, bisa disewa oleh warga sekitar juga.
Jadi selain akses yang mudah dan cepat, kemudian fasilitas juga lengkap ya Mas Daniel.
Kemudian ada penawaran menarik lainnya apa lagi nih Mas Daniel yang mempermudah masyarakat yang sedang mencari hunian sekarang? Nah,
Makanya ini sebetulnya teman-teman Epic People harus cepat-cepat karena kita sudah buka yang baru, yang klaster pertama kita, klaster Astoria sudah habis.
Dan sekarang kita membuka klaster baru di tahun lalu, klaster Brescia.
Dan ini bakal sangat cepat karena Cilebut ini seperti tadi hidden gem yang udah mulai rame ya.
Jadi di Brescia ini kita ada promo-promo yang lebih menarik lagi.
Kita ada dua tipe rumah juga, satu satu lantai atau dua lantai.
Dan juga kamar-kamarnya juga kita sudah cocokkan dengan kebutuhan keluarga di Cilebut.
Dan juga untuk promo-promonya, surat-surat seperti BPHTB.

Dan juga ada beberapa promo lainnya mungkin bisa dicek langsung bersama teman-teman kami dari tim marketingnya.
Oke, baiklah, terima kasih Mas Daniel atas penjelasan menariknya soal bermukim di Emerald Cilebut.
Tadi bermukimnya tetap di Bogor tapi penghasilannya tetap Jakarta ya Mas.
Baik, terima kasih banyak Mas Daniel.
Epic People, dengan kemudahan akses dari ibu kota menjadikan Cilebut sebagai salah satu lokasi terbaik bagi para pekerja ibu kota Jakarta yang sedang mencari hunian.
Dengan bermukim di Emerald Cilebut, tidak hanya mendapatkan kemudahan akses, kelengkapan fasilitas,
Tetapi juga kesejukan udara khas Bogor.
Dilengkapi dengan biaya hidup yang tidak setinggi dengan biaya hidup di Jakarta.
Yang pastinya ini sangat mempengaruhi high quality of life Anda sekeluarga yang merupakan faktor penting dari sebuah rumah idaman.
Silakan scan QR code di bawah ini untuk mendapatkan penawaran menarik lainnya dari Emerald Cilebut.
Dan jangan lupa untuk saksikan episode Epic Living berikutnya.
Saya Cynthia Karani pamit undur diri.